Menjelang Lebaran, penukaran uang pecahan baru di Bank Indonesia Cabang Purwokerto, Jawa Tengah selalu dipenuhi warga.
Tidak terkecuali mobil kas keliling penukaran uang yang menyasar warga yang tinggal jauh dari bank.
Warga pun harus antre untuk menukarkan uang pecahan baru.
Kedatangan mobil kas keliling penukaran uang milik Bank Indonesia cabang Purwokerto di alun-alun Kota Banjarnegara, Jawa Tengah.
Senin siang langsung diserbu warga.
Warga harus antre untuk bisa menukarkan uang Rp50.000 hingga Rp100.000.
Menjadi pecahan 20.000 hingga pecahan terkecil Rp1.000.
Warga mengaku senang pihak Bank Indonesia mau menurunkan mobil keliling.
Sehingga mereka tidak harus mengeluarkan biaya tambahan untuk pergi ke bank.
Ya, ini untuk membahagiakan anak-anak kecil. Kita bagikan siapa pun untuk anak-anak biasa supaya mereka.
Dengan senang. Uang baru ini ya? Ya, baru. Biasanya anak-anak yang dicari uang baru.
Oh gitu.
Bagian keponakan.
Ya, ponakan, saudara siapa pun.
Kali ini Bank Indonesia Cabang Purwokerto menyediakan 550 juta rupiah uang pecahan baru untuk melayani warga di Banjarnegara.
Penukaran uang rupiah menjadi pecahan baru ataupun lebih baru lagi.
Jadi teman-teman dari Kabupaten Banjarnegara bisa datang ke sini untuk menukarkan uangnya.
Menjadi lebih baru.
Kami membawa sebanyak 550.
Juta rupiah, adapun pecahan 20.000 sebanyak 200 juta rupiah, 10.000 200 juta rupiah.
Dan Rp1.000 sebanyak 10 juta rupiah.
Kalau untuk uang rusak gimana, Mas?
Bisa, itu jadi uang yang sudah lusuh, uang rusak bisa ditukarkan asalkan itu masih masuk kriteria penukaran di Bank Indonesia.
Penukaran uang pecahan baru ini dijaga.
Ketat aparat Brimob bersenjata.
Hal ini untuk menjaga keamanan petugas BI maupun warga yang menukarkan uang.
Imam Ambarwoto, Banjarnegara, Jawa Tengah.